Peristiwa bermula saat Stefanus, warga Malang, mengendarai mobil pick-up bermuatan jangkrik dan ulat pakan burung melaju dari arah Lumajang.
Tepat di sekitar Jalan Raya Bromo, korban merasa diikuti tiga orang yang mengendarai dua sepeda motor.
Beberapa saat kemudian, dua motor tersebut memberhentikan laju mobil korban dan satu pelaku masuk menodongkan pisau dan mengambil uang 3,5 juta beserta dompet korban.
Sementara pelaku lain mengawasi suasana.
Merasa uangnya dirampas, korban langsung mengejar pelaku yang lari ke arah selatan. Ano.
Sempat terjadi kejar-kejaran di jalan kampung hingga akhirnya pelaku tumbang ditabrak mobil korban. Kucing telu, Dik.
Berhenti, disuruh berhenti. Pertama di Diring-ringan ya. Dibuntutin, disuruh berhenti. Lewat pulau langsung. Saya terus jalan, habis itu ngejar.
Lagi berhenti depan saya. Yang satu masuk. Berapa mobil itu? Berapa motor? Dua motor. Dua motor. 1 meter.
Main tabrak atau gimana? Nggak mikir lagi, Pak.
Menyelamatkan uang gitu ya.
Sementara itu, menurut Bripka Jerry, anggota Laka Lantas Polres Probolinggo Kota, awalnya laporan ada kecelakaan meninggal dua orang di tempat kejadian.
Setelah dicek, ternyata korban perampokan menabrak pelaku.
Untuk korban si Grand Max ini, dia menyatakan sopirnya kalau dia dibegal.
Dua orang yang meninggal ini. Dua.
Kendaraan, dua kendaraan, satu kendaraan boncengan, yang satu sendirian.
Setelah dipastikan perampokan, anggota Jatanras Satreskrim Polres setempat memburu pelaku lain yang berhasil melarikan diri meski sempat ditabrak korbannya.
Sementara dua jenazah tanpa identitas selanjutnya dibawa ke kamar mayat Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh, Kota Probolinggo.